Ganda Indonesia Christopher Rungkat Nathan Barganda Indonesia.
Melaju ke partai puncak turnamen ITF World Tennis Tour M25K.
Di Jakarta setelah menundukkan ganda Jepang Sora Fukuda Yuta Kawahashi.
Sayangnya hasil ini tidak diikuti oleh petenis tunggal putra Indonesia.
Rifki Fitriadi yang harus menyerah dari petenis Thailand.
Palapum Kavapitukpet di babak perempat final.
Semifinal ganda putra turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1.
Mempertemukan ganda unggulan pertama asal Indonesia Christopher Rungkat Nathan Barki.
Versus ganda Jepang Sora Fukuda Yuta Kawahashi.
Kalah 6-7 di set pertama,
Christo Nathan berhasil memaksakan rubber set setelah memenangkan set kedua dengan skor.
6-3. Kristonathan akhirnya memastikan satu tempat di final.
Setelah di set penentu yang berlangsung dengan sistem super tie break.
Keduanya menang dengan skor 10-5. Hasil di turnamen.

Diakui berdampak positif bagi petenis nasional Indonesia. Sepanjang awal tahun hingga bulan Agustus 2023, total ada 12 turnamen tenis kelas Men's Future yang digelar di Jakarta. Ini turnamen yang kualitasnya bagus untuk 15.000, 25, 25 berat buat pemain kita, tapi yang saya harap
kedua duanya menang dengan skor enam
Berlangsung hingga tanggal 13 Agustus 2023. Setelah itu, turnamen akan berlanjut ke seri 2 dari tanggal 14 hingga 20 Agustus 2023. Erlangga Wisnuaji, Dwi Prastyo, Jakarta.